Amira, Ibu nggak mau. Tapi untuk apa? Untuk apa kalau kita harus hidup di
Dibayang-bayangi oleh ayah kamu. Sekarang cuma kamu sama ibu.
Seakan-akan benci sekali pada aku. Padahal sebelumnya. Coba lihat, ini kamu kan, Mas? Ini kamu. Dan ini, coba lihat, Mas. Ini aku, Mas, istri kamu, Utari, Mas. Dan ini anak kita, Amira. Kamu ingat kan, Mas? Coba, Mas. Coba lihat lagi, Mas. Ibu kok kayak gini sih, Bu?
Apa gara-gara ibu lagi ada masalah sama bule?
Bu, tapi kan nggak ada hubungannya sama papanya Rizky.
Amira, kalau memang dia papanya Rizky,
Ibu tidak akan separah ini.
Tapi karena dia itu adalah...
Karena dia adalah bukan papanya Rizky.
Kenapa aku bisa salah bicara?
Pokoknya kamu dengerin ibu.
Ibu nggak mau lihat dia ada di sini.
Pergi, bawa dia pergi.
Enggak, Ibu jawab dulu dong.
Jelasin dulu maksud kata-kata ibu tadi.
Apa maksud ibu dia?
Apa maksud ibu dia?
Dia itu bukan ayah kamu.
Berapa kali sih ibu bilang sama kamu, Amira?
Ayah kamu itu sudah mati.
Jadi kamu jangan ingat-ingat lagi ayah kamu.
Ayah kamu itu sudah meninggalkan kita untuk selama-lamanya.
Ibu tadi salah bicara.
Jadi kamu harus percaya sama ibu.
Kalau ibu bilang ayah kamu sudah mati, itu berarti ayah kamu sudah mati.
Udah, untuk apa kita berharap, Amira?
Lupakan semua harapan kamu.
Karena ayah kamu tidak akan mungkin kembali lagi.
Ibu juga memang nggak mau seperti ini, Amira.
Ibu nggak mau.
Tapi untuk apa?
Untuk apa kalau kita harus hidup dibayang-bayangi oleh ayah kamu?
Sekarang cuma kamu sama ibu.
Nggak ada ayah kamu.
Sekarang kamu dengerin ibunya Amira ya.
Bawa orang ini pergi, bawa!
Ibu kenapa berubah seperti ini?
Pada waktu itu ibu yakin kalau saya suami ibu.
Kenapa sekarang ibu berubah?
Kalau saya itu bukan suami ibu, kenapa?
Karena kamu sudah melupakan aku, Mas.
Karena
Kamu lebih mengingat Aini daripada aku.
Aku adalah istri kamu.
Tapi yang kamu terus ingat adalah cinta kamu yang gak kesampaian itu.
Buat aku, itu sama saja kamu sudah mati.
Karena sekarang saya sudah tahu.
Suami.
suami saya sudah mati

Kalau gitu apa yang bikin ibu keberatan buat nolong bapak ini, Bu?
Ayo dong, Bu, tolong.
Sampai dia nemuin kontrakan yang baru, Bu.
Sekarang kamu keluar.
Karena saya nggak sudi kamu ada di rumah saya.
Pergi dari rumah saya.
Pergi kamu bukan suami saya.
Ibu jangan kayak gitu.
Ibu apa-apaan sih?
Pergi kamu sekarang juga.
Ibu kenapa sih kasar banget sama dia?
Gak usah kamu tanya-tanya soal itu sama ibu.
Ya, tapi kenapa harus kayak gini, Bu?
Gara-gara dia mirip ayah.
Jadi dia ngingetin ibu sama semua kenangan tentang ayah.
Gak usah kamu sebut-sebut ayah kamu.
Sekarang bawa dia pergi.
Bawa dia pergi dari sini, Amira.
Bu, dia lagi sakit.
Amira nggak mau dia pingsan lagi, Bu.
Ayo dong, Bu, tolong izinin dia sebentar tinggal di sini.
Ya udah, Amira.
Kalau kamu mau nolongin dia, bawa dia.
Ibu nggak peduli.
Yang penting jangan pernah dia menginjakan kaki di rumah ini lagi.
Bawa dia pergi.
Ya ampun.
Lagian ibu kamu punya hak untuk melarang saya.
Melarang saya tinggal di sini atau tidak.
Yaudah kita cari kontrakan yang lain aja ya, Pak.
Kamu gak usah ikut.
Biar saya sendiri aja.
Enggak, Pak, enggak. Jangan.
Saya takut di jalan nanti Bapak kenapa-napa.
Terima kasih ya.
Untuk sewa di bulan pertama harus bayar sekarang, Pak.
Kalau harus bayar sekarang, saya tidak ada uangnya, Pak.
Saya cari tempat lain saja.
Tapi kalau cari di tempat lain,
Belum tentu bisa nemu yang semurah ini.
Sebetulnya aku udah uang sih dari bayaran jadi supir Rizky.
Tapi sebenarnya itu buat nyicil utang.
Tapi aku juga gak tega sama papanya Rizky.
Dia kelihatannya masih lemah banget.
Kasian kan kalau dia harus cari-cari lagi.
Apalagi setiap melihat dia.
Aku selalu ingat sama ayah.
Dan kelihatannya dia.
Dia nggak sekaya Bu Leni.
Pakai uang saya aja dulu, Pak.
Kamu kan masih banyak kebutuhan.
Ini Pak 200 ribu kan?
Dijadiin langsung aja ya Pak hari ini.
Terima kasih ya, Mbak.
Ini kunci ya, Mbak.
terima kasih pak
Terima kasih ya.
Setelah saya punya pekerjaan.
Sekarang saya tinggal dulu ya, Pak.
Bapak istirahat dulu aja di sini.
Biar saya cariin Bapak makanan.
Apa kamu benar-benar anak angkat saya seperti kata Wisnu, Amira?
Maafkan saya yang tidak bilang ke
Kamu.

saya takut dengan bapaknya rizky
Wijaya yang kelihatannya dekat sama kamu.
Kenapa ibu kamu bilang saya ini bukan suaminya?
Padahal Wisnu bilang.
Bapak itu sukanya makan apa ya?
Harusnya tadi aku tanya dulu sama dia.
Aku juga lagi pengen.
Pesen mie rebusnya dua ya.
Yang satu telurnya dadar.
Saya pesan satu lagi mie rebusnya ya.
Telur setengah matang.
Nih ya, cobain ini dulu.
Aku peseninnya sama seperti kesukaan ayah aja kali ya.
Ya biarpun ibu yakin banget kalau bapak itu bukan ayah.
Tapi nggak salah kan kalau aku pesenin makanan kesukaan ayah?
Yang satu lagi mie rebus.
Kuahnya dikit aja tapi telurnya setengah matang.
Terima kasih, Mbak.
Amira, kebetulan sekali dia ada di sini juga.
Nasib orang memang bisa berbanding terbalik 180 derajat.
Padahal Amira dan Zahira seumur.
Dan saya bisa makan di restoran.
Nggak akan mengganggu kok, Pa. Aku juga mau Amira makan di sini bareng-bareng.
Aku lagi makan sama papa di dalam.
Terus aku ngeliat kamu di luar.
Yang kuahnya sedikit, telurnya setengah mateng.
Iya Pak, makasih ya.
Kuahnya sedikit dan telurnya setengah matang.
Kok bisa sama kayak aku?
Saya pesen satu lagi ya.
Mie rebus, kuahnya sedikit, telur setengah matang.
Oke, sebentar ya, Pak.
Dan juga papa itu.
Bapak itu kan ayahnya Amira.
Amira, kamu pesan makan itu untuk siapa?
Mie rebus, kuahnya sedikit dan telurnya setengah matang.
Itu bukannya makanan kesukaan ayah kamu?
kok kamu bisa tahu makanan kesukaan ayah